Batu bata.
Oh, ini semua kerjaan lo.
Lo terharu ya?
Sok romantis banget sih lo.
Ibu bingung ya, Put.
Kenapa kita disuruh
Pak Remo nunggu di sini.
Padahal bukannya anaknya nunggu di ruang VVIP.
Aku juga nggak tahu, Bu.
Kita tunggu aja di sini.
Siapa tahu emang.
Butuh waktu dulu.
Sebelum ketemu sama kita berdua.
Iya, kamu bener sih.
Kalau Om Raymond.
Perlu ngobrol dulu sama anaknya.
Karena dari tadi.
Dia tuh kelihatan tegang.
Ibu perhatiin kamu.
Dari tadi kamu itu juga kelihatan gugup.
Kamu tuh tegang loh dari tadi.
Karena kamu nervous mau ketemu anaknya Pak Remo.
Iya, aku nervous, Bu.
Kamu gak usah khawatir, sayang.
Ibu yakin deh.
Kalau anaknya Pak Remon itu pasti suka kenal sama kamu.
Aku juga berharap.
Mel gak akan bikin masalah, Bu.
Tapi aku tahu gimana Mel.

Kenapa aku khawatir?
Khawatir. Ya.
itu kenapa aku khawatir
Lowbat lagi nih handphone.
Kok bisa barengan gini sih kita lowbatnya?
Padahal kan tadi kalau kita bisa rekam aktivitasnya si Mel.
Kita bisa dapat bukti kuat.
Kalau dia itu beneran gak buta.
Seakan-akan dia bisa lihat.
Lo mau pesan apa?
Samain aja biar cepet.
Mbak, saya pesan ice lemon tea aja.
Udah, itu aja.
Iya, emang cuma itu aja, Mbak.
Udah pesen lama, cuma minum doang.
Apa sih lu, ha?
Ya kalau kita cuma mau pesen iced tea, emang kenapa?
Ya elah sabar kali.
Lo jadi emosian kayak gini sih?
Ingat tujuan kita ke sini itu apa?
Lupa terus.
Lu mendingan hubungin si Gio dulu deh.
Kasih tahu kalau kita mau pindah lokasi.
Oke, bener juga.
Mel minta pindah kafe lagi.
Sekarang gue sama Atta udah OTW ke Blue Sky Cafe.

Ini deh uangnya.

ini deh uangnya
terima kasih ya
Boleh nggak berhenti bentar?
Kakak boleh beli bunganya?
Mau yang warna pink ya, Dek?
Ini uangnya, Dek.
Tunggu ya, Kak, aku ambil kembaliannya dulu.
Enggak usah, gak apa-apa.
Kembaliannya buat Ade aja.
Lo mau ngasih bunga itu ke si Mel?
Ya enggak lah, Tak.
Masa gue beli bunga ini udah cantik-cantik gini buat si Mel?
Terus buat siapa?
Sejak kapan sih Ran, Ran, lo romantis kayak gini?
Biasanya juga lempeng.
Sejak gue kenal sama yang namanya Putri Aurora.
Lo tau gak?
Pertamanya sih awkward banget pas gue kasih bunga ini.
Tapi gara-gara Mawar ini.
Ada satu kejadian lucu antara gue sama Putri.
Usus goreng.
Tunggu dulu dong.
Gue tau gue salah, tapi.
Bagus banget bunganya.
Tapi maaf ya, kakak nggak bisa beli soalnya lagi buru-buru.
Kak, bunganya, Kak.
Dek, boleh deh kakak beli bunganya ya.
Tapi adik boleh nggak tolongin kakak?
nanti kakak beli mas
sebegini juga bukan
Untung aja batu bata gak ngikutin gue.
Ini buat kakak.
Kan kakak udah bilang tadi, kakak nggak bisa beli bunganya sekarang.
Kak, ini buat kakak bunganya.
Ini, Kak, buat kakak.
Buat kakak lagi maksudnya?
Loh, tapi kan Aku disuruh kasih ini buat kakak.
Sebenarnya ini dari siapa ya?
aku mau kasih kakak
Oh, ini semua kerjaan lo.
Lo terharu ya?
Bunganya cantik banget.
Secantik lo, usus goreng.
Saya boleh pinjam gitarnya nggak?
Oh, boleh, Mas.
Gimana oma-oma dan opa-opa di sini udah siap?
Karena sekarang akan ada satu lagu.
Persembahan yang sangat-sangat spesial.
Untuk seseorang berinisial usus goreng.
Lagu ini dipersembahkan khusus buat dia.